Tapi Bogi yakin deh.
Momi itu teriak-teriak gara-gara di rumah ini.
Mendingan Popi panggil pengusir hantu ya.
Hantu itu takut sama kopi.
Hantu itu kalau ketemu Popi.
Yang membuat Popi takut.
Memang Momi itu bukan hantu.
Popi? Bogi? Lah, tadi kan Popi sama
Tadi Uping lihat Iping nggak bawa teko. Tekonya mana?
Sudah aman terkendali. Udah Iping umpetin di suatu tempat.
Cakep. Udah disimpan. Kok mereka masih ngejar-ngejar kita sih? Ya, namanya juga makhluk aneh. Kurang kerjaan mungkin. Ya, iya. Biar kesannya kayak sosip gitu. Iya. Hei.
Dan ini Legonya disimpan di mana?
Aduh, gimana? Cerdas. Yaudah, kita buru-buru cabut.
Kok tekonya nggak bisa tembus ya?
Ya iyalah, ini kan teko bisa kelihatan sama manusia.
Terus tuh si Saga bisa tembus.
Kalau ini nggak bisa kelihatan.
Kalau gitu ribet dong kita kayak manusia.
Bukan tutup pintu.
Kalau nggak mau, kenapa? Masalah. Ya masalah.
Eh, ngeyel.
Jadi mau ngapain sekarang?
Kalau kalian mau nih teko, kita tanding aja.
Bilang dong dari tadi kalau rapi.
Malu-maluin aja. Rapi aja kata.
Tahu. Eh, Nabi apaan sih?
Makanya berlangganan dong TV kabel.
Nih yang beginian.
Oh, yang di TV-TV bilang dong, baru tahu ini Om Jin. Yuk, ayo. Oke, 3, 2.
Teko.
Boleh, tapi sebelah sono lu cegat no, tuyulnya kabur.
Lu kabur sana.
Siap dan pangeran. Iya.
Aduh, aduh, aduh.
Ya udah Om Jin, tekonya kan ada sama dua tuyul.
Biasa aja tuh.
Itu mungkin sarafnya ada yang putus.
Beneran berarti masih amnesia.
Udah, biarin aja dia tinggal sama kita, Om Jin.
Om Jin jaga di pintu aja ya.
Jangan lupa dikunci.
Aku mau istirahat dulu.
Koplak nih kayak kelapa cengkir beneran.
Disamain kelapa.
Ayo, berobat aja.
Ya, yuk, ya, yuk aja.
Sini kita bikin rencana dulu, strategi.
Buat ngebuka ini teko.
Dan jangan sampai ketahuan Pangeran Jin.
Kenapa bukan kita aja yang buka?
Raja Jin, ya kan? Nama kita bagus.
Dan kita naik jabatan yuk.
Jangan kita yang buka.
Ntar kalau kita kesedot gimana?
Soalnya cuma Bos Jai doang yang bisa buka.
Dan gak bisa kesedot.
Apa nih teko kita jual aja ya?
Ke barang rongsokan tuh sama abu gosok gitu.
Aduh, repot lagi kita.
Udah masuk aja yuk.
Ini gimana?
Dan di sini juga dong.
Ini jangan diumpetin di sini.
Ntar ketahuan Pangeran Jin lagi.
Jangan gitu juga.
Ih, Umi mah penyabar ah.
Jangan berpemarah.
Eh, ya yuk, ya yuk.
Ntar kalau udah begitu kita keluar.
Jangan lupa lu.
Bangunin bos jahil.
Ada perlu.
Kabur.
Aku tangkap dia.
Dia harus ditangkap.
Oh, dia kan tidak berbuat apa-apa.
Dia itu Om Jin yang baik.
Kamu tuh berburuk sangka itu nggak bagus.
Dosa, nggak boleh.
Makanya kalau lagi pelajaran agama tuh dateng.
Jangan tidur aja kerjanya.
Kalau begitu, dia yang harus kita
Tidak.
Teko kan masih sama mereka.
Harus diambil ini.
Kan tekonya masih sama mereka.
Jadi sama Bos Jun.
Waduh, pinter ya Bos Jun.
jangan lupa subscribe like komen dan share